Nur Jannah Jalil, nenek yang viral setelah berjuang menyelamatkan sang cucu yang berumur 2 tahun.
Walizia Muhammad Nur saat bencana banjir menerjang perumahan Sigma Royal Park Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan.
Meninggal dunia Kamis 24 Januari 2019 lalu.
Nenek yang berusia 50 tahun ini meninggal di ruang UGD Rumah Sakit Umum Daerah Syekh Yusuf, Sungguminasa, Gowa.
Sehari setelah menyelamatkan sang cucu.
Sebelumnya, Nenek Nurjana sempat mendapatkan perawatan di sebuah puskesmas.
Namun karena keadaannya dinilai sudah membaik, ia diperbolehkan pulang.